Kang Suratna. Betul, Pak. Bapaknya ada nggak? Nggak ada, Bapak sama Ibu lagi pergi. Kok pergi? Kata Bapak.
Tadi katanya Kang Atang nunggu kita. Memang tadi mah begitu, Tis. Sok pinjam tuh HP-nya.
Lagi di rumah Teh Ani.
Lagi bantuin bungkusin paket.
Amin masih di tempat kamu?
Jangan cuma kopi aja.
Marahin saya nggak, Teh?
Ya enggak atuh.
Iya, Bapak kan pernah ke sini.
Cari siapa, Pak?
Betul ini rumahnya Pak Atang Suratna?
Bapaknya ada nggak?
Gak ada, bapak sama ibu lagi pergi.
Tadi katanya Kang Atang nunggu kita.
Memang tadi mah begitu.
Sok pinjam tuh HP-nya.
Jakarta. Ada pembantu saya kan, Mang?
Ya, Pak, ya.
Ya Pak ya.
Bapak tunggu di dalam aja.
Silahkan duduk, Pak.
Mau minum apa, Pak?
Kopi apa teh?
Gak usah.
Iya, kopi dua.
Tunggu sebentar ya, Pak, ya.
Tapi bagus ya, Tis.
Dari rumah Mbak Tati.
Mau bantuin bikin kue tapi ndak jadi.
Kata emak, pesenannya cuma sedikit.
Jadi nggak perlu bantuan orang lain.
Terus mama juga tadi dari rumahnya Bu Nurmala.
Kemarin kan Mama mau bantuin dia bikin rendang.
Tapi ndak jadi.
Karena mau bantuin Mbak Tati.
Ya terus dia marah sama mama.
Katanya sih dia mau maafin Mama.
Tapi kok kayak ndak sudi gitu maafinnya.
Ya ndak ada terusannya lagi.
tapi seperti itu
Silakan.
bagaimana ya si hukum
Ya Pak, pakai.
Pengen kamu teh.
Setoran. Bapak mah.
Tidak mau kaya, Tis. Yang penting mah punya rumah sama mobil.
Entis nggak bisa jadi apa yang Bapak pengen.
Padahal entis teh selalu dengerin kata kata bapak.
Bapak yang minta maaf, Tis.
Coba kalau bapak dulu nggak di PHK, pasti bapak bisa ngebiayain kamu sekolah tinggi.
Entis yang minta maaf, Pak.
Bapak yang minta maaf, Tis.
Entis, Pak, yang minta maaf mah.
Sopo sing telepon?
Bobi pergi dulu, mah.
Bu, Bunga pergi dulu.
Bapak Matis nggak muluk-muluk.
Yang penting mah keluarga kamu bahagia, langgeng sama si Iyo.
Jangan kayak bapak, gara-gara kerja di PHK, ibu kamu juga minta cerai, Tis.
Iya, Pak. Entis teh lagi berusaha supaya Entis sama Iyo tetap langgeng.
Kamu mau diantar kerja jam berapa?
iyoh kan lagi libur
Semua tolong dikirim ya.
Saya teh lagi di Rawamangun.
Minta tolong Pur aja tuh.
Lu mesti pur aja dah.